Terima kasih saudara Anda masih menyaksikan Kompas Malam.
Wacana penambahan jumlah kementerian untuk pemerintahan Prabowo Gibran menguat.
Presiden Joko Widodo meminta soal kabinet mendatang ditanyakan ke Prabowo Subianto.
Presiden Joko Widodo meminta agar isu formasi kabinet pemerintahan berikutnya ditanyakan langsung kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Jawaban ini disampaikan Joko Widodo menanggapi wacana penambahan jumlah kementerian di pemerintahan Prabowo Gibran mendatang.
Joko Widodo bilang, saudara, tidak ada masukan soal penambahan kursi menteri ini.
Kabinet yang akan datang ditanyakan dong kepada presiden terpilih.
Tanyakan kepada presiden terpilih.
Tanyakan pada presiden terpilih. Yang menurut Masukan.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menjelaskan soal nomenklatur kementerian yang kabarnya akan ditambah.
Gibran bilang rencana tersebut masih dibahas, termasuk di dalamnya soal kementerian yang mengurusi makan siang gratis.
Ini akan menjadi prioritas terutama di 100 hari pertama.
Itu nanti ya, masih dibahas, masih digodok lagi. Tunggu aja.
Ya, tunggu aja. Apakah salah satu menteri yang kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas?
Kemarin sempat dibahas itu. Tapi tunggu dulu ya, tunggu dulu, tunggu dulu. Kemarin sempat dibahas.
Berapa urgensinya sih, Mas, untuk makan siang gratis? Kenapa harus dibuat kementerian sendiri? Ya.
Karena melibatkan anggaran.
Yang besar. Distribusinya juga tidak mudah, logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Ini makanya harus ya kita pengen program ini benar-benar bisa berjalan.
Karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful, benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti kok ya.